Rena ini segalanya.
Rena sangat berarti buat saya.
Ikatan cinta saya dan Rena.
Itu terbentuk dari pertama kali saya mengenal Reina.
Dari pertama kali saya melihat Rena.
Makanya saya udah menganggap Rena itu anak yang paling spesial.
Di antara anak-anak lain yang ada di panti.
Demikian juga dengan.
Terima kasih Allah. Engkau mendengar doaku. Aku bahagia sekali. Entah kenapa memiliki Rena kembali.
Seperti bisa memiliki Nindi lagi.
Aku benar-benar bersyukur.
Dan aku gak mau kehilangan seorang anak lagi.
Untuk kedua kalinya.
Apa ya telepon saya?
Kenapa kamu gak datang ke rumah saya?
Kenapa nggak datang, Elsa?
Setakut itu kamu sampai nggak berani menginjakan kaki ke rumah saya.
Datang atau tidaknya kamu ke acara hari ini.
Saya tetap akan mengumumkan ke semuanya.
Tentang kebenaran anaknya Andin yang kamu sembunyikan.
tau sih ya
Ya, Papa udah datang.
Kamu sebagai kepala keluarga nggak ada salahnya.
Kalau kamu sedikit kasih kata sambutan.
Just giving a little speech.
To everybody. Ya.
Selamat sore semuanya.
Saya mau mengucapkan terima kasih.
Untuk Papa, Mama Sarah, Nino, Randy dan semuanya.
Yang sudah menyempatkan untuk hadir pada hari ini.
Saya tahu kalian semua pasti sibuk.
Terima kasih banyak.
Bisa kembali berkumpul dengan anak kami, Reina.
Pasti semuanya bertanya-tanya.
Kok bisa Rena balik lagi ke rumah ini?
Di depan semua orang.
Saya ingin memberitahukan.
Kenapa Rena bisa kembali?
Rena ini segalanya.
Rena sangat berarti buat saya.
Ikatan cinta saya dan Rena.
Itu terbentuk dari pertama kali saya mengenal Reina.
Dari pertama kali saya melihat Rena.
Makanya saya udah menganggap Rena itu.
Anak yang paling spesial di antara anak-anak lain yang ada di panti.
Demikian juga dengan Andin.
Dan saya juga tahu.
Ikatan cinta Andin dan Rena.
Nggak begitu aja terbentuk.
Hal itulah yang bisa membuat Rena kembali lagi ke rumah ini.
Kenapa Rena bisa kembali lagi ke sini?
Reina adalah. Apa benar dugaan?
Kecurigaanku. Rena.
Itu adalah Nindi.
Rena adalah.
kita sudah berdua
kita sudah berdua
Sebentar.
Sebentar ya.
sebentar saya akan telepon sebentar ya
Tidak datang ke sana.
Bukan karena saya takut.
Dan asal kamu tahu ya.
Meskipun kamu kasih tahu.
Ke semua orang.
Kalau Reina itu adalah anak Mbak Andin.
Juga akan tahu soal Mbak Andin.
Yang pernah menjadi narapidana.
Kasus pembunuhan seorang pria bernama Roy.
Sudah tahu kan konsekuensinya?
Jangan pernah ngancam saya, Elsa.
Saya nggak ngancam kamu, Aldebaran.
Cuma akan melakukan apa yang saya katakan aja.
Elsa pasti cuma menggertak.
Gue gak boleh kalah dari Elsa.
Terus kamu pikir saya takut?
Kasih tahu.

Tapi dengar ya.
Asal kamu tahu.
Mama saya itu udah tahu semuanya.
Mama saya sudah tahu kalau Andin itu mantan narapidana.
Jadi itu bukan masalah.
Oh ya, masa?
Tapi setahu saya sih mama kamu tuh belum tahu apa-apa ya.
Ada apa ya?
Aldebaran udah ngeliat video itu.
Kamu pasti penasaran kan?
Gue pernah di penjara.
Tolong jangan keceplosan di depan Mama Rosa ya.
Karena Mas Al nggak mau.